Kepada penyidik, warga Cianjur Ujang Zainal mengaku sempat meminum kopi bercampur racun.
Yang diberikan oleh tersangka Solihin alias Duloh yang tak lain adalah tetangganya.
Nyawa Ujang selamat setelah mendapat perawatan selama 4 hari di sebuah rumah sakit di Cianjur, Jawa Barat.
Ujang mengaku bingung mengapa ia dijadikan target pelaku.
Padahal ia merasa tidak punya masalah apa pun dengan tersangka Solihin.
Intinya saya pasti jadi korbannya juga begitu.
Karena saya nggak tahu menau gitu, jadi ini gitu sasarannya.
Sedangkan saya kan nggak punya salah apa-apa.
Motif tersangka melakukan percobaan pembunuhan terhadap Ujang masih terus didalami.
Penyidik juga mencari kemungkinan adanya korban dan pelaku lain di balik pembunuhan berencana ini.
Dengan penemuan ini, jumlah korban dari para tersangka berjumlah
11 orang dengan 9.
Orang di antaranya meninggal dunia.
Penyidik Direktorat Reserse Kriminal Polda Metro Jaya juga menemukan aliran dana sebesar 1 miliar rupiah.
Dalam kasus pembunuhan berantai Wowon CS.
Uang ini ditransfer secara bertahap oleh beberapa TKW di luar negeri sejak 2011.
Para korban diduga mengirim uang karena tergiur dengan janji manis penggandaan uang.
Menentukan sejak kapan motif ekonomi ini dimulai.
Yang kemudian dengan motif janji-janji, dengan kemampuan supranatural sehingga korban menyerahkan uang ataupun harta lainnya.
Yang kemudian dijanjikan untuk bisa lebih kaya, lebih sukses.
Saat korban kembali ke tanah air dan menanyakan uang yang dijanjikan, saat itulah para tersangka mengeksekusi korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.